Objek wisata Ketepas terletak di Kecamatan Sawangan, Kabupaten Magelang, Jawa Tengah.
Lokasinya berada di lembah dan diapit dua gunung, yakni Gunung Merapi dan Gunung Merbabu.
Selain pemandangannya yang indah, hawa sejuk juga menarik banyak pengunjung.
Adanya wahana baru juga membuat lokasi wisata ini semakin ramai.
Saat cuaca cerah di Menara Langit dengan ketinggian 1.400 meter dari permukaan laut, pengunjung bisa menikmati pemandangan tujuh gunung.
Yakni Gunung Merapi, Gunung Merbabu, Gunung Sumbing, Gunung Sindoro, Gunung Andong, Gunung Telomoyo, dan Perbukitan Menoreh.
Tak jauh dari obyek wisata Kerteh Pass, para wisatawan juga bisa mengunjungi obyek wisata Negeri Kayangan yang hanya
Jarak 2 km atau 10 menit perjalanan dari Ketepas.
Akses sebenarnya akses jalannya cukup baik lah. Maksudnya.
Kita bisa masuk dengan cepat, cukup mudah, terus pemandangannya natural sekali, bagus.
Pemandangannya bagus sekali.
Objek wisata Negeri Kayangan berada di Dusun Surodadi, Desa Wonolelo, Kecamatan Sawangan.
Para pengunjung juga bisa menikmati pemandangan alam dengan berbagai spot seperti kastil, kereta kencana,
Dan Istana Negeri Kayangan.
Untuk biaya masuk ke objek wisata Ketepas tergolong murah, yakni hanya Rp12.500.
Sementara itu, biaya masuk negeri kayangan, pengunjung hanya dikenakan biaya sebesar Rp15.000 per orangnya.
Dan sudah termasuk biaya parkir kendaraan.
Masih cari yang dingin dan sejuk juga?
Ada wisata air pegunungan Pulau Sari yang terletak di Pandeglang.
Banten.
Para pengunjung tumpah ruah di dalam kolam yang diserbu wisatawan.
Kondisi cuaca ekstrim beberapa hari belakangan membuat para wisatawan yang datang dari luar daerah memanfaatkan waktu selama mungkin.
Air yang tetap sejuk membuat mereka bisa berjam-jam di dalam kolam sejak pagi hingga sore.
Sebagian lain yang tidak kuat menahan dingin disediakan kasur angin yang sudah disiapkan pengelola.
Kenapa emang? Ya enak aja.
Oh, dari gunung langsung ya?
Beda sama yang lain. Oh.
Untuk tiket masuk hanya dikenakan Rp5.000 bagi dewasa dan anak di atas 3 tahun.
Tim Liputan CNN Indonesia.